Tetapi Paman.
Tidak perlu ada yang dikhawatirkan.
Karena aku tidak melakukannya.
Aku pun percaya kepadamu.
Bahkan dari lubuk hatiku yang paling dalam.
Aku percaya kepadamu.
Bukan karena kau calon menantuku.
Namun aku tahu.
Pawitra. Kamayan, sedang apa kau di sini? Upuy, Upuy. Kamayan, apakah kau tuli? Sepertinya ada suara orang. Tapi di mana orang itu? Jangan-jangan dia
Sedang apa kau di sini?
Nini sangat berterima kasih kepadamu.
Aku cukup berada di luar sini.
Tidak perlulah kau.
Beristirahat di dalam.
Nini sedang meracik sirin ini.
Tidak perlu, anak muda.
Nini tidak perlu beristirahat di dalam.
Cukup berada di sini.
Sudah membuat Nini segan.
Ternyata memang telinganya bermasalah.
Dia tidak mungkin mendengar apa yang aku bicarakan.
Aku ingin memberikan cindera.
Tidak perlu. Lihatlah.
Akan ke dalam nanti.
Siapakah kesatria muda dalam mimpiku itu?
Kenapa aku merasa seperti aku benar-benar mengenalnya?
Dan kenapa aku merasa begitu nyaman?
Rawati, syukurlah kau sudah bangun.
Jangan panggil aku Gusti Prabu.
Panggil aku Raka.
Kau terlihat sehat dan bahagia.
Aku mengalami mimpi yang begitu menyenangkan.
Aku bermimpi bertemu dengan kesatria muda yang sakti mandraguna.
Ampun Gusti Prabu.
Kesatria muda itu pasti Gusti Prabu saat Gusti Prabu masih muda dulu.
Benarkah itu, Nyai?
Betul, Gusti Prabu.
Dia mengenal Gusti Prabu sudah lebih dari 40 tahun yang lalu.
Saat Gusti Prabu masih muda.
Mimpi itu pertanda ingatan.
Mas Tirtawati sudah kembali.
Jika demikian, tidak ada alasan lagi untuk menunda pernikahan ini, Gusti.
Kau benar, Manggala.
Kalau begitu, segera beritahu Patih Tunggal Semi.
Minta dia umumkan kepada seluruh rakyat Salakapura.
Bahwa aku akan menikah.
Jadi bagaimana menurut Punggawa Sepuh tadi?
Kapan Raka Walang Sungsang akan diajukan ke persidangan?
Siang ini kejahatan Raden Walang Sungsang akan mulai diusut, keponakanku.
Aku senang sekali, Uwa.
Begitupun uakmu keponakanku.
Kita akan membersihkan orang-orang Galuh.
Dari istana besar Pajajaran, keponakanku.
Kita sudah berhasil mengusir satu orang.
Satu orang lagi keponakanku.
Bagaimana dengan pendekar-pendekar suruhan Uwa tempo hari?
Apakah sudah ada kabar lagi di mana Raka Kian Santang berada?
Belum, keponakanku.
Tapi kamu jangan cemas, keponakanku.
Pendekar-pendekar pilihan.
Uakmu.
Kita tinggal tunggu beberapa hari lagi.
Gua yakin keponakanku.
Mereka pasti akan membawa kabar baik untuk kita.
Syekh Guru. Nimas.
Sampurasun, Paman. Rampes. Apa yang dilakukan? Mengapa?
pertama kali saya kembali ke luar luar
Sebaiknya kita harus cari tahu nih, Mas.
Setelah aku cari ke mana-mana.
Rupanya paman berada di tempat ini.
Ada apakah gerangan?
Aku sangat mengkhawatirkanmu, Raden.
Ikat kepala itu akan membawamu ke dalam masalah.
Kau akan dituduh oleh Dewan Keadilan Istana.
Dengan tuduhan makar.
Dan pemufakatan buruk.
Yang mengancam keselamatan raja.
Tidak perlu ada yang dikhawatirkan.
Karena aku tidak melakukannya.
Aku pun percaya kepadamu.
Bahkan dari lubuk hatiku yang paling dalam.
Aku percaya kepadamu.
Bukan karena kau calon menantuku.
Namun aku tahu.
Kau seorang kesatria yang berhati baik.
Tapi dunia ini berbeda, Raden.
Aturan dunia ini kejam.
Dan penuh kemunafikan.
Masalah pembuktian hukum.
Yang benar bisa disalahkan.
Dan yang salah bisa dibenarkan.
Jika Raden ingin membantah tuduhan.
Dengan cara

untuk membebaskan raden dari tuduhan
Apakah Raden memiliki
Alasan dan bukti yang kuat untuk membebaskan Raden dari tuduhan.